Suasana haru menyelimuti pelepasan jenazah seorang tenaga kesehatan di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur, Kamis pagi.
Puluhan rekan kerja berbaris hikmat mengikuti sholat jenazah serta mengiringi pemberangkatan almarhum menuju lokasi pemakaman.
Almarhum Haryanto adalah perawat yang bertugas dalam ruang bedah.
Almarhum diduga terpapar COVID-19 saat memberi pelayanan kesehatan kepada masyarakat.
Pria 51 tahun ini meninggal dunia setelah sempat mendapat perawatan di ruang isolasi RSUD Sosodoro Jatikusumo, Kabupaten Bojonegoro.
Hingga kini terdapat sebanyak 26 tenaga kesehatan Kabupaten Bojonegoro yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Mantan Wali Kota Mojokerto, Mas'ud Yunus, meninggal dunia saat menjalani sisa masa hukuman kasus suap di Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Surabaya di Porong, Sidoarjo, Kamis siang.
Perwakilan keluarga Masud Yunus mengimbau agar seluruh pelayat mematuhi protokol kesehatan.
Warga pun melaksanakan sholat di depan ambulans dengan jarak 2 meter.
Usai disolatkan, jenazah kemudian dimakamkan di makam keluarga.
Istib Saroh, anggota keluarga mengatakan sebelum meninggal dunia, almarhum mengeluh sakit dan sesak napas pada Kamis pagi.
Namun satu jam dalam perawatan mantan wali kota Mojokerto ini meninggal dunia.
Masud Yunus ditetapkan tersangka oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam kasus suap pembahasan perubahan APBD Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang tahun anggaran.
2017. Tim Liputan CNN Indonesia.